Sepertinya jurus ini juga percuma.
Tenaga dalamku tetap tak bertambah.
Tubuhku semakin lemah saja.
Sejauh mana jurusmu mampu bertahan.
Aku tidak bisa melawannya.
Sepertinya aku akan mati hari ini.
Nimas Rara Santang, maafkanlah aku.

Tidak ada dunia untuk kita bersama.
Masih ada nirwana.
Mungkin kelak di sana kita akan bisa bersatu.
Prajurit, ringkus dia!
Kenapa tempat ini kosong?
Mungkin dia masih berada di tempat ini.
Jika dia pergi dalam keadaan terluka.
Pasti dia pergi belum jauh dari sini.
Paman benar. Mari kita cari.
Ya Allah, semoga Engkau ketuk pintu hati putra dan putri hamba.
Sampai salah satu di antara mereka berada di dekat gerbang istana.
Betapa bahagianya hamba jika dapat melihat mereka, ya Allah.
Aku akan menunggu di sini.
Sampai salah satu di antara mereka.

Putraku.
Sungsang.
Apakah prajurit yang diutus ke Curug Bidadari?
Ia sudah kembali.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Guru.
Baru saja Syekh bertanya dengan prajurit.
Prajurit yang berangkat ke Curug Bidadari.
Belum kembali ke Pajajaran.
Baiklah, Syekh Guru.
Tetapi untuk apa Syekh Guru ke sini?
Apakah Syekh Guru sudah saat kembali?
Luka dalam Syekh Guru sudah membaik, tinggal pemulihan saja.
Sudahlah, Raden, tidak perlu dicemaskan.
Sangat merindukanmu.
Jurus.

Ya Allah, tenagaku sudah habis.
Aku harus gunakan seluruh tenaga dalam.
aku akan menang
Sekarang kau mustahil untuk melawan seranganku, Kian Santang.
Aku
Siapa itu? Celaka. Jika sampai mereka melihatku.
Aku akan dianggap sebagai Ratu Junti.
Syekh Guru, lebih baik kita pergi ke sana untuk mengetahuinya.
Ini Ratu Junti.
Yang pernah menyusup ke istana.
Dan masuk ke kamar ibundamu.
Aku bukan Ratu Junti.
Mau apa kau? Waktu itu datang ke kamar ibundaku.
Itu bukan aku.
Jujurlah kepada diriku.
Aku akan meringkus.
Jangan sampai Raden terkena jurusnya.
Jurus penghancur roh.
Siapa pun orang yang terkena jurus itu.
Akan busuk.
Raden.
Baik, Syekh Guru.
Aku akan berhati-hati.

Aku akan menang.

Sepertinya jurus ini juga percuma.
Tenaga dalamku tetap tak bertambah.
Tubuhku semakin lemah saja.
Sejauh mana jurusmu mampu bertahan.
Ya Allah, aku sudah tidak kuat lagi.
Ya Allah, tolonglah hambamu ini ya Allah.
Aku sudah tidak kuat lagi.
aku sudah tidak kuat lagi